Sekjen DPP Partai Amanat Nasional Eddy Soeparno memenuhi panggilan pemeriksaan sebagai saksi oleh penyidik Polda Metro Jaya pada Senin siang.
Edi Suparno diperiksa selama kurang lebih 3 jam di gedung Reskrimum Polda Metro Jaya dan dicecar 14 pertanyaan oleh penyidik.
Sebagai saksi dalam laporannya terhadap kuasa hukum Ade Armando, Muannas Alaidid.
Atas dugaan pencemaran nama baik. Tak hanya itu, Eddy Soeparno juga membawa beberapa alat bukti berupa cuitan yang diunggah.
Muannas Alaidid yang dianggap mencemarkan nama baiknya. Saya serahkan sepenuhnya kepada pihak penegak hukum ya untuk meneliti, karena kalau dilihat dari cuitan saya, saya tidak pernah mencemarkan atau menuduh, apalagi menuding ya. Saya justru cuitan saya itu pada intinya konsepnya itu meminta penegakan hukum. Penegakan hukum bagi mereka yang melakukan tindakan penganiayaan.
Terhadap seseorang, ya, dan kemudian juga saya minta supaya ada penegakan hukum terhadap mereka-mereka yang menistakan agama. Saya.